Sementara jenis pengawet makanan yang berbahaya.
Kita masih berharap STY itu punya prestasi, punya apa itu namanya piala.
Kalau misalkan, oh ini kira-kira resikonya sebenarnya kecil ya.
Yang lebih halus dan yang paling halus adalah kulit domba seperti ini.
Mas Kiki ini juga dua periode kan cukup menorehkan banyak prestasi begitu kan.
Jadi saya bisa katakan 30% dari market holdernya si Jukiverse ini justru dari Amerika.
Berarti kira-kira nanti Eric Gosal kalau udah beres kuliah juga mungkin ke pro ya?
Kita harus melihat dari sudut pandang kreator.
Semoga eksistensi domba Garut terus terjaga ya.
Luar biasa ini saya sebagai salah satu penggemar dari karyanya ya Juki. Ini.
Nah, itu yang ingin saya tingkatkan, kira-kira seperti itu.
Tapi kalau kita compare terhadap other crypto seperti Bitcoin, itu sangat liquid.